Ada suara.
Kayak ada suara orang pelarian tuh.
Tahu nggak nih Pak Haji lagi ngapain?
Pak Haji yang mana?
Gua nggak kenal.
Orang bilang sekarang ini zaman edan. Rasulullah bilang ini zaman di mana umat Islam mendapat.
Ujian yang sangat berat. Kita difitnah, iman kita terus dirongrong. Umat Islam kayak buih di lautan.
Banyak, tapi nggak punya kekuatan. Dipermainkan ombak. Nah, menghadapi dunia yang kayak begini, kita
Mesti ngapain? Kita harus bertahan di jalur keimanan kita, Pak Haji.
Bagaimana caranya? Kita lawan sekuat tenaga untuk menghadapi semua rintangan. Kita.
Hancurin kemaksiatan yang ada di depan kita. Sampai darah kehabisan. Musuh kita juga bilang begitu. Sama.
Mungkin dia lebih kuat dari kita. Nah, gimana? Kita juga harus pakai akal, Pak Haji.
Bener. Gunakan akal. Kita manusia dikasih akal, hewan kagak. Jadi jangan cuman ngandelin otot.
Doang. Tapi ingat, dunia sekarang ini tipu dayanya semakin canggih. Apalagi
Siapa sih itu nyetel kaset kenceng-kenceng? Itu bukan orang nyetel kaset, itu orang beneran nyanyi.
Bilangin pakai kaki nih. Ini ujian pertama buat lo. Ingat, gunain nih.
Bang, ingat kata Pak Haji.
Kalau lo nyanyi di sini.
Ini masjid tempat orang ngaji.
Terus kiri kanan lo, belakang, depan.
Banyak rumah tetangga.
Dia pada terganggu, kesian mau tidur.
Eh, ini nih jalanan umum.
Siapa aja boleh make, ya nggak?
Setiap warga negara juga boleh make.
Nah, sekarang lu warga negara mana lu?
Sama kayak lo, warga negara Indonesia.
Tapi kegiatan lu mengganggu umum.
Lu udah punya surat izin lingkungan belum?
Cing, lo mendingan pergi dari sini.
Temen siapa sih lo?
Anak buahnya si Gobrek loh.
Eh bang, si Gobrek tuh udah mati.
Gue nggak boleh nyanyi di sini.
Ya nggak boleh lah, Bang.
Tempat abang duduk ini sekarang masih di area masjid.
Oke deh, cabut aja, Jack.
Kita udah pindah ya. Nyanyi lagi ya. I will survive. I will survive.
Bang, ingat kata Pak Haji, pakai ini. Nih.
Musuh kita juga tambah pinter-pinter.
Ini baru soal kecil.
Jadi kita harus gimana ngadepinnya, Pak Haji?
Harap lo berdua bisa belajar dari kasus ini.
Pak Haji, saya takut, Pak Haji.
Apa itu nggak berbahaya untuk Kak Aden atau Jida?
Nah, ini soal kecil, Sap.
Tantangan buat umat Islam sekarang sama masa yang akan datang jauh lebih gede.
Tega bener Pak Haji ngejerumusin muridnya sendiri.
Bisa ketawa lagi, Pit.
Hijau. Preman.
Pak, Om itu kenapa, Pak?
Belajar ilmu hitam ya?
Bukan, Nek. Dia stres gara-gara patah hati.
ayo siapa berani
Diam. Jangan ikut campur.
Ibu tidak pernah tahu apa mau saya.
Siapa menang ini?
Kita nggak bisa terus terusan biarin Kijo begini, Pak.
Kita harus ringkus.
Ya, udah dua orang warga saya masuk puskesmas lantaran kesabet sama Kijo.
Sok tahu kamu.
Tak babat putus lehermu.
Mau nggak? Nggak mau.
Aduh.
gak apa apa pak
Jangan diambil hati.
Ini emang rekayasanya Pak Haji buat nyingkirin kita satu persatu.
Supaya ini masjid kita jatuh ke tangan dia.
Brong, brong.
Pit, lo munduran dikit, munduran dikit.
Munduran dikit, gua nggak kelihatan.
Mundur lagi, mundur lagi.
Terus, terus, terus, terus.
Apa nih, Pit?
Pit, Tiara, Pit.
Bro, kayak ada suara.
Kayak ada suara orang berantem.
Tahu nggak nih Pak Haji lagi ngapain?
Pak Haji yang mana?
Gua nggak kenal.
masih tungguin gue fit
Kalau begitu cara lo ngadepin setan, lo bakal repot, waktu lo bakalan habis.
Pakai akal, akal.